Nama Husein Ali Rafsanjani viral di media sosial dalam beberapa hari terakhir.
ASN guru di Pangandaran, Jawa Barat ini mengunggah pengakuan dirinya menjadi korban pungutan liar atau pungli dari Dinas BKPSDM Kabupaten Pangandaran pada 2020 lalu.
Dalam unggahannya, Hussein menjelaskan ia diminta membayar uang untuk kepentingan acara latihan dasar guru muda.
Ia pun melaporkan hal ini melalui situs lapor.go.id.
Namun usai melapor, ia justru mendapat intimidasi hingga ancaman pemecatan.
Hussein akhirnya mengajukan pengunduran diri dari ASN karena merasa terancam.
Tiba-tiba dicari siapa yang lapor, dicari siapa yang lapor karena banyak yang dituding, kasihan, saya nggak mau ngerugikan.
Orang, saya ngaku aja bahwa itu saya ngelapor. Dari situ ditelepon untuk menghadap ke kantor.
PSDM Pangandaran di Jalan Parigi. Itu tuh wah, suasananya kayak gimana ya, HP disuruh ditaruh di depan.
Terus suasana nggak enak lah. Saya dikepung 12 orang, saya di tengah dilingkarin gitu. Terus ditanya-tanya kan, kenapa ngelapor.
Saya bilang, ya karena saya keberatan, saya nggak bisa bayar uang yang saya nggak tahu ini uang untuk apa, urgensinya apa gitu.
Terus mereka beralibi bahwa sebenarnya uangnya ada, cuman direfocusing untuk COVID.
Kamis sore, Husein memenuhi panggilan Bupati Pangandaran JJ Wiradinata di Pendopo Lama, Kabupaten Pangandaran.
Agenda pertemuan yang berlangsung tertutup ini untuk mendengarkan langsung soal insiden pungli dan intimidasi yang dialami Husein.
Bupati Pangandaran JJ Wiradinata tidak memberi jawaban jelas tentang kasus tersebut.
Bupati Pangandaran hanya memberi jawaban akan bertindak tegas jika benar ada praktik pungli.
Saya kan tadi, saya klarifikasi dulu.
Nanti kalau persoalan apa namanya, persoalan intimidasi, persoalan apa lagi?
Nah, kita akan menggunakan seluruh instrumen yang ada dalam rangka sesungguhnya apa yang terjadi.
Baru nanti kami ngambil langkah-langkah dipandang perlu.
Pengakuan Husein menjadi korban pungli juga mendapat tanggapan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Di media sosialnya, RK mengunggah video pertemuannya dengan Hussein yang
Berlangsung pada Rabu.
Menurut RK, selain meminta keterangan dari Husein,
Ia meminta laporan dari pihak institusi pendidikan terkait di Pangandaran.
RK juga mengaku telah merekomendasikan agar Bupati Pangandaran
Menonaktifkan sementara Kepala BKPSDM Pangandaran selama penyelidikan kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.